Lagi jalan sehat nih.
Bagus dong, biar sehat.
Lebih bagus lagi kalau lu pinjemin gue duit, Pur.
Gak banyak, 500 ribu doang.
Ribu itu banyak, bukan pakai doang.
Aduh, Pak, duit saya, Pak.
Kamu lihat bunga.
Enggak.
Lihat, Pak.
Saya mau curhat sama.
Ah, ngapa lo yang mau curhat?
Kan gue yang nelfon lo mau curhat, ngapa lo yang mau curhat?
Saya minta tolong, Jak.
Sama, gue juga.
Atuh Jak, gimana caranya ngebatalin rencana Neng Rika?
Yang mau nonton sama temen cowoknya.
Tis, jujur dah.
Ini yang ada di otak gue nih sekarang gimana caranya tuh motor bisa turun mesin.
Makanya gue minjem duit sama lu.
Kan tadi udah saya bilang.
Beneran ini mah.
Uang saya habis buat Lebaran kemarin.
Bunga indah ada di kamar.
Ibu udah cari?
Seharusnya bapak yang cari.
Udah nggak usah dicari.
Nanti kalau lapar juga pulang sendiri.
Bukan salah ibu.
Loh, bukannya ibu yang gak ngajak makan di luar.
Tapi kan salah bapak.
Indah mau cari bunga.
Saya dulu, Pur, yang mau curhat.
Kalian berdua kompak bener.
Dua-duanya ada masalah.
Kayaknya gue juga ada masalah.
Pur, kamu mau ke mana?
Bentar, gue lagi buru-buru.
Ada barang yang lupa gue beli.
Soalnya ini kesempatan gue buat ngembaliin lagi kepercayaan Ani ke gue.
Kalian selesaiin dulu masalah kalian berdua.
Cari ke mana kek, Pak?
Arahnya aja nggak jelas.
Nanti Bapak malah buang-buang waktu, Bu.
Bapak buat pengumuman.
Atau tempel di tembok-tembok.
Nanti Bunga dikira ikut pilkada.
Bapak, ibu indah main-main.
Bapak kan tahu sendiri bunga itu kalau ngambek seperti apa.
Iya, Bapak cari.
Itu untuk orang yang sudah kehilangan 2 kali 24 jam.
Ini baru 5 menit.
Aduh, terserah Bapak deh cari ke mana.
Pokoknya Bunga harus ketemu.
Ibu indah mau menyesal kalau Bunga benar-benar hilang.
Iya, nanti ini Bapak mau cari.
Bapak, minumnya nanti saja.
Sekarang Bapak cari bunga dulu.
Nih, buat lo.
Lumayan buat makan siangnya Bang Ojak, Mak.
Oh, seperti itu.
Emak bawain itu buat elu.
Bukan buat laki lo.
Iya, Mak, tapi kasihan Bang Ojak.
Pasti stres mikirin cari uang.
Buat ke bengkel motornya karena turun mesin.
Emang berapa sih ongkos buat turun mesinnya?
Kata Bang Ojak sih 500.000.
Kan cuma diturunin doang mesinnya.
Iya, Mak, namanya juga turun mesin.
Pasti ada biaya ongkos naikin mesinnya lagi.
Beneran? Kamu gak ngeliat bunga?
Lagian kalau Bunga main ke sini.
Dia nggak pernah lama.
Soalnya di sini bu saya jarang nyediain makanan.
Lu suruh laki lo beli motor baru, gih.
Mak, gimana mau beli motor yang baru?
Motor yang lama aja mau ke bengkel nggak sanggup.
Lu kagak usah ke bengkel lagi.
Iya, Mak, tapi uang mukanya.
Cicilan per bulannya?
Jangan tanya emak, tanya aja laki lu sono.
Ya kan bang ojeknya nggak ada, Mak.
Oh, seperti itu.
Saya ikut prihatin, Jak.
Dah, kagak usah bawa-bawa bapak lu.
Orang sabar itu dikasihanin Tuhan.
Kamu salah, Jak.
Kalau kata saya mah bedanya tebel ah.
Tis, anterin gue balik yuk.
Bang, ngojek gak?
Yang sabar ya, Jack.
Kan kata kamu juga, orang sabar itu disayang Tuhan.
Itu kata bapak lu, kalau kata gua orang sabar itu dikasihanin Tuhan.
Aduh, ke mana ya?
Mana gua tahu.
Dah, lu cari aja sono sendiri ya.
Gua udah perlu sama si Mae.
Babe gitu banget sih.
Babe lebih pentingin emak daripada cucu sendiri.
Eh, Mila, bukan begitu.
Yang.
Namanya bocah kan biasa main.
Ntar sore juga dia pulang kandang.
Ya ampun, Babe.
Babe nyamain cucu sendiri sama ayam.
Itu perumpamaan.
Ya perumpamaan juga jangan ayam kali, Be.
Yang lain kenapa sih?
Ah.
emak pulang dulu ya
Cie, lagi jalan sehat nih.
Bagus dong, biar sehat.
Lebih bagus lagi.
Kalau lu pinjemin gue duit, Pur.
Agak banyak, 500.
Ribu itu banyak, bukan pakai doang.
Aduh, Pak, duit saya, Pak.
Kamu lihat Bunga nggak?
Nggak lihat, Pak.
Aduh, saya cari ke mana lagi ya?
Saya udah cari ke mana-mana nggak ada.
Kenapa nggak coba ditelepon aja, Pak?
Tadi saya udah telepon, tapi HP-nya nggak aktif.
Itu kan tadi.
Coba Bapak telepon saya lagi, siapa tahu aktif, Pak.
Nah, berarti Bapak kurang beruntung.
Silakan Bapak coba di lain waktu.